Hari usai kejadian pembegalan sadis wanita yang tengah hamil tua di Cipondoh, Kota Tangerang,
Ternyata masih menyisakan duka. Suami korban berharap pelaku segera ditangkap.
Usai pemakaman Sarifah binti Asmat di pemakaman umum Budi Dharma Cilincing, Jakarta Utara.
Sang suami kembali mendatangi kontrakan tempat selama ini mereka tinggal di Pinang, Cipondoh, Kota Tangerang.
Kerabat dan tetangga yang mengetahui Ade Miskan datang langsung berdatangan untuk mengucapkan duka cita.
Adi kembali ke kontrakan untuk membawa barang dan pakaian sang istri yang selanjutnya akan diberikan ke sanak saudara.
Pengemudi ojek online ini mengaku tak menyangka atas musibah yang menimpa istri dan anak ketiganya yang akan lahir itu.
Ya, mudah-mudahan cepat terungkaplah kasusnya, cepat tertangkap pelakunya, dan dihukum seberat-beratnya gitu.
Sesuai yang dia lakukan sama istri saya, rasa sakitnya istri saya gimana dia merasakannya.
aparat kepolisian dari pemakaman umum budi dharma cilincing jakarta utara
Polres Metro Tangerang dan Krimum Polda Metro masih melakukan pengejaran.
Sejauh ini sudah ada 4 orang saksi yang dimintai keterangan.
Sebelumnya, Saripah yang tengah hamil tua tewas di tangan pelaku begal saat menunggu suaminya yang sedang membeli pulsa di Jalan Rasuna Said, Kota Tangerang, Rabu malam.
Dua orang pria yang mengendari sebuah sepeda motor menembak korban yang berusaha mempertahankan motornya saat akan dicuri.
Korban pun tewas di rumah sakit.
Dodi Wahyudi, Tangerang.
sebelumnya saripah yang tengah hamil tua tewas di tangan pelaku begal saat menunggu suaminya yang sedang membeli pulsa di jalan rasuna said kota tangerang